Lihat olahan-olahan keju tadi, aduh, pagi-pagi ini paling susah emang siaran Good Morning, bikin lapar mulu pokoknya.
Iya, pasti kebayang kan. Langsung cek kulkas ada apa aja ya, keju-keju di rumah biasanya sih pas cheddar kalau ibu-ibu.
Cheddar. Kadang-kadang kita juga kalau sempat beli juga mozzarella juga kadang-kadang sering kita bikin juga ya, kita siapin juga di kulkas.
Nah, kita mau bikin olahan spesial nih yang berbahan keju pagi ini.
Dalam One Minute Tips kita akan buat penganan mozzarella stick yang lumer mozzarellanya, mudah-mudahan ya kalau ininya juga menggorengnya secara panas yang tepat.
Kita langsung jelang segmen One Minute Tips.
Nah, kalau ngomongin soal bahan-bahannya nih, pasti yang utamanya adalah ini ya, Keju mozzarella.
Biasanya dia bentuknya kotak-kotak gitu ya.
Kita potong-potong bentuknya agak stick begini.
Panjang-panjang biar nanti enak dimakannya.
Pas ditarik tuh, wuh, molor gitu ya.
Lumer gitu ya.
Terus juga kita punya tepung, ada dua tepung, ada tepung terigu, juga ada tepung roti.
Kalau misalnya tepung terigunya Anda yang belum ada rasanya, coba bisa dicampur sama merica plus garam.
Oke, nah ini udah ada ininya belum?
Ini udah sih, udah dicampur.
Udah dicampur.
Sekarang tinggal ke prakteknya aja. Tentu aja kita butuh telur ayam juga di sini pemirsa.
Aku panasin dikit aja ya.
Jadi telur, ya kan.
Kita mau masak berapa banyak sih ini?
Si kejunya semuanya aja ya.
Mampunya kita ya.
Kalau aku sih habisin semua pastinya.
Gitu. Jadi ini kan disiapin dulu ya telurnya.
Terserah sih mau campur merica sama garamnya di sini atau di tepungnya juga boleh.
Setelah itu gampang banget deh, pasti pemirsa udah bisa.
Nebak, apalagi ibu-ibu di rumah yang
Aku udah langsung bayangin ini loh, bayangin bentuk akhirnya loh.
Air ludah tuh langsung muncul aja tuh di mulut.
Kalau keju mozzarella identiknya emang dengan yang meleleh terus.
Sensasinya di situ ya.
Ini dia nih ya, kita coba ambil di sini, terus kita masukin ke dalam.
Dibalurin tepung.
Tepung terigu yang tadi dikasih bumbu nih pemirsa.
Setelah itu kita masukin ke telur.
Baru kita masukin lagi ke tepung.
Oh ya, tepung roti.
Tepung rotinya tuh.
Itu tuh emang dari roti yang dihancurkan gitu ya?
Roti kering gitu ya.
Nah, sesudah itu baru deh di.
Ini sudah ada beberapa ya.
Udah ada beberapa, setelah itu baru digoreng.
Jadi enak banget deh tuh.
Aku sampai salah kan, malah ke telurnya dulu.
Ini cemilan praktis dan kalau dikonsumsi tidak berlebihan sangat menyehatkan juga.
Karena kandungan apa tadi kalsiumnya juga lumayan bagus ya.
Iya, bahkan ada vitamin A, D, E kalau di dalam keju mozzarella ini ya yang bisa membantu penyerapan kalsium. Ini.
Bagus juga buat anak-anak kan.
Kadang-kadang kan anak-anak suka males kalau masih dalam bentuk aslinya.
Kayak nih keju diserahin aja gitu kejunya sama ibunya gitu kan.
Tapi kalau udah dalam bentuk kayak gini, cemilan kayak nugget ya.
Kayak nugget bener.
Ini bisa juga dibawa atau dijadiin bekal anak buat sekolah.
Ya kan gitu, pagi-pagi cari yang praktis, jadi bekalnya semacam ini aja.
Iya, tinggal dibikin misalkan malam-malamnya terus masukin freezer jadi frozen kan. Masukin freezer,
Iya, praktis banget. Bisa Anda kreasikan misalkan nih kalau udah mau naik level ya, keju mozzarellanya dia taruh di antara tengah-tengah daging gitu kan.
Terus dibalur seperti ini juga oke.
Diisi pakai wortel juga. Iya.
Kan buncit.
Menyembunyikan sayur-sayuran ataupun bahan-bahan yang anak-anak Anda gak suka ya.
Dengan cara yang lebih nikmat.
Ini kita goreng sampai warnanya kuning kecoklatan.
Karena memang tepungnya warnanya kuning, jadi memang agak susah ini untuk membedakan ini sudah kuning kecoklatan atau belum.
Yang paling penting sih ya.
Karena ini sebenarnya bahannya sudah matang semua kan?
Apinya tuh jangan terlalu besar, karena kalau terlalu besar ya masak gorengan pasti ibu-ibu di rumah juga.

Nanti yang ada luarnya aja yang matang tapi ternyata dalamnya tuh belum sempurna gitu.
Jadi kejunya tuh nggak melted gitu.
Yang ada gosong duluan.
Tuh, ini lagi langsung deh ya.
Bisa juga ini jadikan kegiatan kalau libur.
Sama anak gitu ya. Seru banget.
Nah, sambil kita nunggu ini kuning kecoklatan.
Kita lihat dulu ada informasi ini nih Dan.
Nah, ini sudah kuning kecoklatan ya.
Wah, kejunya ada yang udah leleh-leleh.
Nah, ini kita tiriskan dulu.
Biar minyaknya tuh nggak apa namanya, nggak terlalu banyak makan minyak ya.
Wow, itu dia tuh pemirsa tuh.
Jadi enak banget ya.
Tadi kan kita ngelihat yang kuliner-kuliner.
Kita udah punya makanan sendiri di sini, jadi ngilernya nggak berkepanjangan.
Ini sih godaan terberat pagi ini.
Kalau biasanya kita digoda pagi-pagi pakai duren, kan?
Nah, hari ini pakai keju yang benar-benar melted.
Dimakan langsung gini aja juga enak ya Dan ya?
Atau biasanya pakai saus atau
Paling iya ya, saus mayones kita udah sediain di sini pemirsa.
Nih ya Allah, bener-bener deh, luar biasa banget deh.
Meletus balon.
Ini ya yang udah ditirisin nih.
Kita coba pindahkan.
Bener-bener deh, bener-bener.
Ini adalah godaan banget untuk Anda pemirsa.
Pasti langsung pengen buka kulkas atau cari-cari ke supermarket ya.
Karena kan ada banyak jenisnya si keju mozzarella ini.
Tapi tetap semuanya sama aja sih pada intinya.
Ada yang quick melt.
Ada yang keju mozzarella bentuk batangan.
E pakai K.
Keju lagi.
Mau di gitu.
Kayak di bagus di gini kali ya.
Mau di itu bingung juga deh tuh istilahnya tuh. Nah.
Kurang menjadi abang-abang ya.
Biasa ini bagian laki-laki nih kalau harus mengeluarkan begini.
Agak di itu aja tekan.
Ya kalau nggak indah ya sudah lah ya.
Kita memang bukan.
Nanti juga masuk ke dalam perut ya.
Boleh langsung dicoba ya?
Nih ya, bisa kelihatan kan ya tuh potongannya, ampun.
oh beneran sih panas
Nah, ini kalau mau lihat resepnya, kita lihat dulu nih ya.
Bagiannya mungkin nggak sempat mencatat.
Nah, ini resep-resepnya.
Ada keju, tepung terigu, tepung roti, telur, minyak goreng, garam, dan lada.
Pemirsa. Kalau lagi dingin ya udah dingin gitu pasti jadi kayak karet.
Nah, ini orang Jawa bilang bener tadi keju rasa nanas.
Coba ya pemirsa ya.
ini aku udah cuci tangan loh
Ini aku mau kasih tahu.
Happy banget sih ya.